Bahkan hingga 2016 tercatat lebih dari 6 juta warga Suriah.
Mengungsi ke berbagai negara dan yang terbanyak berada di Turki.
Aliran migrasi besar-besaran akibat konflik Suriah ini menjadi agenda utama.
Pertemuan Puncak Kemanusiaan Dunia di Istanbul, Turki, 23 hingga 24 Mei 2016.
Keriaan mewarnai suasana kelas di sebuah taman kanak-kanak.
Anak-anak ceria ini adalah penghuni kamp pengungsian Nizip 2 Gaziantep, Turki.
Kamp Nizib II berdiri sejak Februari 2017.
Saat ini kamp dihuni oleh hampir 5.000 pengungsi Suriah.
Lebih dari setengahnya adalah anak-anak.
Sebagian besar tak mengenal lagi tanah air mereka.
Kamp Nizib 2 merupakan salah satu kamp dengan fasilitas paling lengkap.
Di antara 25 penampungan pengungsi di Turki.
Namun tempat ini pun kini sudah penuh.
Pemerintah Turki lewat AFAD, Otoritas Manajemen Bencana dan Darurat,
Mulai kewalahan dengan aliran pengungsi.
The last family came.
Here 3 months ago, and now.
There is no ongoing process to accepting newcomers. Yani alma yetkisi.
Değil. They don't have the responsibility.
To accepting refugees.
AFAD is the responsible. So as I said before, the camp is already full.
And AFAD use another camps for Syrian.
Lebih dari 6 juta warga Suriah.
Mengungsi sejak krisis mulai merebak di tahun 2011.
Hampir 3 juta di antaranya mengungsi ke Turki.
Separuhnya adalah anak-anak yang hidup dalam kondisi serba terbatas.
Tanpa langkah nyata untuk mengatasi konflik Suriah, krisis kemanusiaan akan berlanjut.
Dan anak-anak ini akan terus menikmati dunia mereka dari balik pagar penampungan.
Desi Ardiana, Gaziantep, Turki.